Adapun saudara-saudara kita ada di Indonesia, dengan saya tunjukkan dua surat ini, stop perdebatan.
Jangan lagi ada pihak-pihak yang mengaku sebagai juru bicara pemerintah mengatakan saya tidak dicekal, mengatakan saya takut untuk pulang.
Tidak, bukan saya yang takut untuk pulang, tapi ada pihak yang takut saya pulang.
Mereka takut kalau saya pulang, mereka tidak bisa curang dalam pemilu. Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam rekayasa dalam pemilu.
Mereka takut saya ini jadi ancaman untuk kemenangan mereka.
Nah, jadi kita bicara fair saja, jangan kemudian diputar balik, diputar balik, dianggap saya yang takut pulang.
Saya siap pulang kapan saja, tapi tunggulah sampai cekal ini dicabut.
Yang juga ramai mencoba untuk meyakinkan publik adalah Rizik Syihab di Arab Saudi yang meyakinkan publik lewat orasi dan macam-macamnya lah di YouTube dan sosial media.
Bahwa katanya Pak Mahfud dan kawan-kawan di pemerintah ini Pak, itu mencekal dia Pak.
Saya bacakan saja ya kalimat dia.
Ini Pak ya, supaya kita punya background.
Sejak 1 tahun 7 bulan yang lalu, tepatnya tanggal 1 Syawal 1439, saya dicekal oleh pemerintah Saudi atas permintaan pemerintah Indonesia.
Saya tidak diperkenankan untuk keluar dari Saudi, ada pihak yang takut saya pulang.
Mereka takut kalau saya pulang, mereka tidak bisa curang dalam pemilu.
Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam rekreasi dalam pemilu.
Mereka takut ini jadi ancaman bagi kemenangan mereka.
Berlebihanlah menurut saya.
Tetapi tidak penting itu.
Pernyataan dia kan selalu begitu sejak dulu.
Bahkan mengatakan pemerintah ini ilegal, pemilu ini curang dan sebagainya.
Itu selalu begitu.
Dan dia yang terpenting tidak pernah melapor bahwa dia punya masalah.
Dia tuh Anda baca di mana tuh? Di YouTube kan?
Tidak ada berita bahwa dia laporan ke KBRI, laporan ke KJRI, tidak pernah.
Yang dia bawa-bawa surat-surat cekal.
Itu dia masuk.
Dia masuk ke bandara mau keluar.
Lalu keluar di situ secara otomatis.
Anda tidak boleh keluar Arab.
Apa yang membuat kemudian pemerintah Arab Saudi atau intelijen Arab Saudi atau otoritas di sana melarang dia keluar?
Pak Prof? Tidak boleh ditanyakan ke saya.
Karena bukan saya yang melarang.
Dan bukan yang tidak boleh ditanyakan ke pemerintah Indonesia juga.
Karena pemerintah Indonesia tidak melakukan apa pun.
Saya sudah cek BIN.
Saya sudah cek Mendagri.
Saya sudah cek Menkumham.
Saya cek imigrasi.
Benarkah ada rekomendasi, Prof, dari Jakarta?
Kepolisian, intelijen misalnya? Tidak ada, Prof, sama sekali? Tidak ada sama sekali.
Tidak ada sama sekali.
Eh.
Bahkan si Habib Rizieq ini kalau memang punya masalah, kenapa tidak datang aja ke kantor KJRI di Jeddah karena Mekah dekat Jeddah, atau ke Riyadh gitu.
Ini loh saya dicekal, lalu lapor.
Ini tidak pernah.
Ngomongnya di YouTube.
Dulu pernah dicari oleh dubes, apa sih masalahnya dicari.
Dikasih dokumen-dokumen, tapi dia tidak melapor.
Kalau kita membela sesuatu ternyata dia tidak apa-apa.
Kan pemerintah malu juga.
Jadi ya kita tunggu aja. Kalau
Pokoknya sampai hari ini kita tunggu.
Mana buktinya Anda dicekal dan menyebut alasan?
Hampir tidak mungkin pemerintah Indonesia yang mencekal dia karena ketika dia akan keluar mau ke Malaysia juga dilarang.
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Mau dia ke Yaman dilarang.
Masa terus pemerintah Indonesia yang mau di.
Jadi sama sekali bukan ada yang rekomendasi dari pemerintah Indonesia catatan. Ada, kalau ada bawa ke saya.
Kalau ada bawa ke saya.
Itu dijamin oleh Menko Polhukam.
Ini pemerintah harus melindungi warganya.
Yang penting bawa buktinya.
Saya dicekal karena atas permintaan pemerintah Indonesia.
Nah, kalau dicekal oleh Arab Saudi,
Jangan menggugat pemerintah Indonesia dong.
Raja Arab Saudi.
Kenapa saya dicekal?
Gugat ke pengadilan di Arab Saudi.
Di situ akan ketahuan siapa yang mencekal.
Tapi kan cekalnya sudah lama ya, Prof.
1 tahun 7 bulan lama sekali.
Ini menjelang reuni 212 di 2 Desember.
Ada nggak sih Prof, Anda melihatnya dari indera penciuman Anda nih?
Benang merahnya antara rame-rame Rizik dengan
Ya, benang merahnya kira-kira. Akan reuni.
Isu ini mencuat atau dicuatkan agar reuni 212 rame.
Kan gitu aja.
Ya biarin aja.
Kenapa sih reuni kok dilarang?
Saya baru reuni SMA kemarin.
Mau reuni itu kan biasa aja.
Besok tanggal 14 saya ada reuni di Jakarta kampus.
Tenang-tenang aja Dari reuni 212.
Anda lihat apa isu yang akan dibawa?
Atau apa sih yang mereka ingin tuju lagi?
Pemilu sudah selesai atau ada hal prinsipil lain yang mungkin Anda baca?
Dan mungkin dikomunikasikan juga kepada pemerintah.
Nggak ada dikomunikasikan.
Dia hanya memberitahu akan reuni.
Ya silakan aja reuni, kan tidak dilarang juga.
Kita tidak ingin, saya sih.
Saya tidak ingin tahu juga.
Silakan aja gitu.
Nanti kalau sudah dikeluarkan isunya ya kita tahu.
Baru kita sikapi.
Kalau sekarang tidak ingin tahu juga.
Banyak kerjaan mau ngurus 212.